Setelah 8 bulan pembelajaran dilakukan secara online.
Akhirnya pemerintah Kota Madiun memberlakukan sekolah tatap muka mulai Senin kemarin.
Namun pembelajaran tatap muka ini baru dilaksanakan oleh sekolah negeri saja.
Wali Kota Madiun, Maidi, langsung memantau pelaksanaan uji coba pembelajaran tatap muka.
Di Sekolah Dasar Negeri 01 Josenan.
Uji coba pembelajaran tatap muka ini juga mendapat pengawasan.
dari tim penegak disiplin protokol kesehatan.
Tatap muka memang perlu kita adakan.
Satu, memang zona kita masih sudah memungkinkan.
Yang kedua, aturan semua kita jalankan.
Yang ketiga, kita uji.
Kita uji selama ini masyarakat sudah cukup disiplin.
Semua pengajar juga disiplin, anak-anak disiplin.
Dan ini masuk itu sudah angket orang tua.
Persen orang tua menginginkan anaknya masuk.
Selain di Madiun, siswa Sekolah Dasar Negeri Pajagalan 1 Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Juga diizinkan melakukan pembelajaran tatap muka.
Siswa harus mengikuti protokol kesehatan dengan disiplin.
Menggunakan masker, penutup wajah atau face shield.
Dan harus dilakukan cek suhu tubuh sebelum masuk ke dalam kelas.
Sampai di sekolah, siswa langsung masuk ke dalam kelas.
Tidak boleh bermain di luar kelas.
Pihak sekolah juga menyediakan masker bagi siswa yang tidak punya masker.
Secara otomatis kepala sekolah mengambil sikap.
Kalau sudah kuning langsung buka tatap muka.
Kalau nanti orange lagi, berarti tutup.
Jadi secara otomatis kebijakan kami seperti itu.
Pembelajaran tatap muka masa transisi saat ini.
Hanya diikuti oleh 50% siswa.
Dari jumlah keseluruhan masing-masing kelas atau maksimal 15 siswa.
Tim Liputan CNN Indonesia.